Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Nana Sujana menuding demonstrasi RUU Cipta Kerja yang terjadi di Jakarta ditunggangi oleh kelompok lain di luar mahasiswa dan buruh.
Hal itu berakibat terjadinya perusakan fasilitas umum serta pembakaran kendaraan roda 4 hingga bioskop di kawasan Senen, Jakarta Pusat.
Awalnya tadi saya sampaikan awalnya berjalan dengan tertib, tetapi ketika mulai ada penyusupan, ya, ketika ada kelompok anti kemapanan yang bermain ataupun menunggangi kejadian tersebut.
Kemudian terjadilah dari aksi damai, kemudian terjadi pelemparan.
Pelemparan kemudian terhadap petugas, kemudian di situ juga.
Terjadi perusakan, terjadi pembakaran beberapa fasilitas umum.